Polisi membubarkan puluhan aktivis mahasiswa Universitas Darul Ulum yang berunjuk rasa di depan kampus di Jalan Gus Dur, Jombang, Jawa Timur, Kamis siang.
Bahkan, seorang aktivis mahasiswa ditangkap aparat kepolisian.
Salah satu mahasiswa mengaku aksi yang dilakukan tersebut merupakan bentuk dukungan terhadap aksi unjuk rasa yang terjadi di seluruh wilayah Indonesia untuk menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Kita dengan ada beberapa pasal di situ, buruh itu tidak sejahtera. Buruh itu semakin ditindas, Pak. Itu yang kita ini, ya kan, dengan adanya outsourcing itu buruh, ya kan.
Di Palembang, sejumlah massa buruh melakukan long march dan mendekati gedung DPRD Sumsel sambil berorasi menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja Kamis pagi.
Aksi demo para buruh ini merupakan aksi damai solidaritas menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Untuk buru-buru.
Pekerjaan ini sederhana saja.
Ada yang tahu dak kau?
Kemarin itu.
Undang Omnibus Law yang klaster ketenagakerjaan.
Karena dari draft-draft yang disampaikan bahwa itu sungguh sangat Sangat merugikan. Kawan-kawan merah. Yang
Sementara, Wakil Ketua Komisi 5 DPRD Sumsel yang menemui pengunjuk rasa mengatakan bahwa pihaknya akan mengawal aspirasi dari masyarakat Sumsel agar sampai ke DPR pusat.
Fasilitasi peserta aksi untuk menyampaikan aspirasinya ke pusat.
Jadi kami di Gedung Rakyat ini menerima aspirasi dari mana pun juga.
Aksi unjuk rasa ini pun membuat sejumlah ruas jalan di Kota Palembang terpaksa ditutup oleh aparat kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.